4 hari pasca bencana tsunami di Banten dan Lampung Selatan.
Para korban masih tinggal di pengungsian.
Tenda yang dipakai pun tak layak pakai.
Terlebih saat ini kondisi cuaca tidak bersahabat.
Hujan dengan intensitas ringan kerap datang mengguyur.
Seperti inilah kondisi pengungsian Desa Sukaraja, Kabupaten Lampung Selatan.
Bisa Anda lihat saat ini kondisinya hujan begitu.
Ya. Sementara tenda-tenda yang ada di sini juga.
Sepertinya juga tenda-tenda biasa.
Bukan tenda yang sepertinya layak untuk ditempati ataupun juga dihuni.
Kemudian juga ada yang kemasukan air begitu.
Dan selain itu juga satu tenda ini dihuni oleh.
Ada yang dihuni oleh dua atau tiga keluarga.
Atau bahkan puluhan orang menghuni satu tenda.
Nah, untuk melihat bagaimana kondisi di dalam tenda,
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang langsung dengan salah satu pengungsi yang ada di sini.
Halo, selamat pagi Ibu.
Ini adanya umur berapa tahun?
Bu Sadiah di sini dari kapan, Bu?
Dari malam Minggu.
Ini malam Minggu itu.
Ini kondisi tendanya nih saya lihat bolong-bolong, apa nggak kehujanan, Bu?
Kalau malam gitu tidur gimana?
Ya, tetap di sini.
Terus kalau hujan gimana, Bu?
Tidur pakai payung.
Kalau yang dewasa enggak, bayinya aja.
Ini bayinya sehat?
Mana dibantu?
Sejak malam Senin.
Udah berobat ke dokter, udah ada yang datang.
Kalau bantuan makanan sendiri gimana, Bu? Udah ada?
Alhamdulillah lancar bantuannya.
Ini satu tenda yang ukurannya berapa ini? 4 kali 5 meter kayaknya. Ini ditampung berapa orang, Bu?
Cukup nggak, Bu?
Desek-desekan cukup-cukupin aja.
Cukup-cukupin aja ya.
Ibu rumahnya di mana, Bu?
Di bawah, kalau rumah sih nggak kenapa-napa, cuman kita panik, takut, takut ada ombak gede. Makanya ngungsi ke sini.
Sampai kapan rencananya akan?
Nggak tahu, belum tahu sampai kapan.
Sampai nunggu kondisi aman dulu ya, Bu.
Iya, baru turun.
Ya, bisa Anda lihat saat ini memang seperti inilah adanya kondisi di sini.
Tidak ada tenda yang cukup, yang juga proper ataupun juga bagus untuk menampung sejumlah pengungsi yang datang ke sini.
Tetapi kadang mereka tidur bisa kehujanan dan lain-lain.
Memang ini dibutuhkan perhatian dari pemerintah untuk mengatasi persoalan yang ada saat ini.